Organisasi sepak bola internasional FIFA telah mencabut sanksi terhadap PSSI.
Dengan demikian, atlet bola nasional bisa kembali berlaga di kancah internasional.
Pencabutan sanksi itu diumumkan dalam Kongres FIFA ke-66 di Mexico City beberapa hari lalu.
Pencabutan sanksi dilakukan setelah FIFA menerima surat konfirmasi pencabutan pembekuan PSSI oleh pemerintah Indonesia.
Selanjutnya PSSI akan kembali melakukan sejumlah agenda terkait reformasi sepak bola nasional.
Terhadap desakan Kongres luar biasa, pengurus PSSI akan berkomunikasi dengan pemerintah.
Kepada anggota itu dengan sangat baik karena belum pernah berkomunikasi. Jadi waktu datang, saya kemudian pergi ke Meksiko dan baru kembali. Nah, nanti sesi berikutnya mungkin 1-2 hari ini kita bisa bicara lagi tentang itu.